Bukan anaknya Pak Haris. Ibu, ini nggak mungkin, ini nggak mungkin, ini nggak mungkin, Bu, ini nggak mungkin. Mila, awalnya juga ibu nggak percaya, tapi ini kenyataan, Mila. Nggak, Bu. Kenapa Mama nggak pernah kasih tahu Mila sebelumnya?
Ibu datang ke rumahnya.
Dan ibu melihat.
Ini kan Farah.
Ibu lihat apa?
Kalau saya boleh tahu,
Itu perempuan yang sama Dokter Effendi di foto siapa yang Dokter Effendi ya, Mbak?
Saya juga belum pernah lihat orangnya, Bu.
Tapi kata dokter Effendi, itu adalah foto istrinya.
Ibu ngeliat foto Dokter Effendi dan Mama sedang menikah.
Ibu, ibu nggak salah lihat kan, Bu?
ibu enggak salah lihat
Mungkin itu orang lain, Bu, bukan Mama.
Ibu takut kamu nggak percaya.
Kamu bisa lihat sendiri, Mila.
Kado yang sebanyak ini adalah titipan dari papanya Kamila.
Dia minta tolong supaya ini diberikan kepada Kamila.
Bukannya mau mengecewakan Ibu dan Pak Haris yang sudah repot-repot membawakan barang-barang ini.
Tapi sebaiknya Ibu bawa kembali saja barang-barang ini semuanya.
Mama, Ma jangan bicara begitu dong, Ma.
Kenapa, Bu Ambar?
Bu Ambar nggak suka dengan barang-barang sebanyak ini.
Hampir 20 tahun dia mengumpulkan barang-barang ini setiap tahunnya.
Jadi saya tidak bisa melarangnya.
Bukan begitu, Bu.
Bukan begitu maksud saya.
Tapi lebih baik Ibu Tini bawa kembali barang-barang.
Ini semua karena Kamila tidak bisa menerima ini semua, Bu.
Tidak bisa bagaimana maksud Tante?
Alena sudah mengerti apa yang mau Tante sampaikan.
Tante mau menyampaikan rencana Kamila yang akan meninggalkan Papi.
Dan menghilang dari papi setelah Kamila mendonorkan ginjalnya.
Itu yang mau Tante sampaikan.
Sama Eyang. Makanya Kamila tidak memerlukan semua barang-barang ini.
Kenapa kamu bilang Kamila mau menghilang dari papi?
Tapi kenapa Kamila mau meninggalkan papanya?
Justru itu yang mau Alena tanyain sama Kamila dan Tante Ambar.
Kenapa mereka tega melakukan itu sama Papi?
Kalau memang itu yang mau Tante Ambar sampaikan sama Eyang.
Lebih baik Kamila tidak usah mendonorkan ginjal.
Ginjalnya untuk papi sekalian.
Papi akan sangat kecewa ketika Papi mengetahui hal ini.
Sekarang tidak ada yang perlu Tante Ambar sampaikan lagi, kan?
Kalau gitu saya dan Eyang permisi.
Kamu salah, Alena.
Bukan itu yang saya mau sampaikan sama kamu.
Alena, kamu ini bicara apa sih?
Mana mungkin Bu Ambar dan Kamila tega melakukan itu pada Papi.
Jadi kalau begitu.
Hal penting apa yang Ibu mau sampaikan pada saya?
Awalnya memang Kamila mau meninggalkan Pak Haris setelah dia mendonorkan ginjalnya.
Tapi ternyata semuanya berubah setelah datang surat ini.
Silakan dibuka, Bu.
Ini kan dokter Effendi.
Eyang, ini dokternya Papi kan, Eyang?
Apa maksudnya ini, Bu Ambar?
Itu adalah bukti, Bu.
Bukti bahwa mamahnya Kamila menikah dengan suaminya.
Yaitu Dokter Effendi.
Beserta surat nikahnya.
Ibu lihat saja sendiri.
Ini apa maksudnya Bu Ambar?
Di situ tertera jelas bahwa ibunya Kamila menikah dengan Dr. Effendi.
Dan Dokter Effendi sendiri yang membawakan surat itu ke sini, Bu.
Dan ini ada satu lagi akte kelahiran.
Di situ tertulis jelas Kamila Regina Putri lahir dari pasangan Farawati dan Haji Nur Effendi Nata.
Jadi sudah jelas kan, Bu Tini?
Kalau Kamila itu adalah anaknya Dokter Effendi.
Jadi bukan anaknya Pak Haris.
Ibu, ini nggak mungkin, ini nggak mungkin, ini nggak mungkin, Bu, ini nggak mungkin.
Mila, awalnya juga ibu nggak percaya, tapi ini kenyataan, Mila.
Kenapa Mama nggak pernah kasih tahu Mila sebelumnya, Bu?
Kenapa waktu Mama masih hidup, Mama nggak pernah cerita?
Kenapa Mama merahasiakan semua ini?
Bu, dari Mila kecil sampai Mila besar.
Mama nggak pernah cerita soal dokter Effendi, Bu.
Kalau Papa Mila itu udah meninggal sejak Kamila kecil, Bu.
Itu dia Mila, ibu juga bingung.
Ibu berpikir kamu itu adalah putrinya Haris.
Apalagi melihat kedekatan kalian.
Mila juga merasakan hal yang sama.
Ditambah lagi Butini sangat meyakinkan Mila.
Kalau Mila ini adalah anaknya Papa.
Tapi kenapa sekarang jadi kayak gini?
Mila benar-benar bingung, Bu.
Kamu tenang dulu, Mila.
Pasti semua bohong.
Bu Ambar mau menipu saya dan merekayasa.
Surat-surat ini, ya kan?
Butini jangan sembarangan ya kalau bicara.
Apa yang saya sampaikan ini berdasarkan fakta, Bu.
Dan semua surat-surat itu legal.
Resmi ditandatangani oleh aparat negara.
Saya tidak percaya.
Ya terserah. Kalau Anda nggak percaya.
Tapi memang itu kenyataannya.
Ma, jangan pakai emosi kalau bicaranya, Ma.
Butini, jangan emosi.
Kita bicarakan baik-baik dengan kepala dingin.
Sudahlah, Bu Ambar.
Bu Ambar mengaku saja.
Ini semua akal-akalan Bu Ambar kan?
Ibu jangan sembarangan ya nuduh saya.
Saya bukan sembarangan, tapi berdasarkan bukti.
Karena dari awal.
Bu Ambar sangat menentang Kamila untuk mendonorkan ginjalnya pada papanya sendiri.
Tapi karena Kamila bersikeras, ibu tidak bisa menentang lagi, kan?
Dari Ana, Mila.